Presiden Joko Widodo menyerahkan 3.300 kartu Indonesia Pintar untuk para siswa wilayah Jakarta Selatan.
Lucunya, ada salah satu anak dengan lugunya menyebut akan menggunakan dana KIP untuk membeli ponsel.
Presiden Joko Widodo menyerahkan 3.300 kartu Indonesia Pintar untuk wilayah Jakarta Selatan.
Seperti biasa, Jokowi meminta perwakilan siswa untuk maju ke atas podium.
Hal yang lucu terjadi saat dua siswa yang diminta maju ke podium dengan logonya mengatakan akan membeli ponsel setelah mencairkan dana KIP yang diberikan.
Presiden Jokowi menjelaskan, pembelian ponsel itu tidak diperbolehkan jika menggunakan dana KIP.
Dana KIP tersebut diperuntukkan menunjang keperluan sekolah siswa.